Membuat Mas Al mencintai.
Aku masih punya waktu untuk mengusahakannya.
Walaupun waktu itu tidak banyak.
Apa toh, Mbak? Tolong jagain Rena ya.
Saya Andin Karisma Putri.
Membuat surat perjanjian ini dengan sadar dan tanpa paksaan.
Bahwa saya akan berusaha terus untuk membuat suami saya.
Dalam waktu 6 bulan.
Sejak 24 Oktober sampai dengan 24 April.
Namun bila dalam kurun waktu 6 bulan tersebut.
Aldebaran Alfahri belum juga mencintai saya.
Saya akan menyerah.
Hak asuh adopsi Rena itu.
Baik-baik aja. Aku bikin perjanjian.

Bikin kamu tuh jatuh.
jika saya mengambil titre
Tapi aku juga.
Akan maksa, Mas.
Dalam waktu 6 bulan kamu tetap.
Kamu boleh menceraikan aku, Mas.
Aku dengan ikhlas juga Mas akan pergi.
Aku akan membiarkan kamu untuk hidup lagi.

mas aku sudah berharap untuk mencari perempuan yang lebih baik lagi
Aku
Atau mungkin emang dari awal kamu sudah merencanakan ini, Mas.
Pernikahan kita cuma sampai 6 bulan aja.
Sampai hak asuh adopsi Rena jatuh ke tangan kamu.
Andin menghitung 6 bulan pernikahan kami dengan cinta.
Menghitung 6 bulan pernikahan kami dengan dendam.
Apakah saat 6 bulan itu berakhir?
Dendam gue ke Andin sudah berubah.
Atau saat 6 bulan itu berakhir.
Justru cinta Andin yang telah berubah.
Perut saya baru dijahit ini.
Itu apa Mas Al?
Tadi Mbak Andin minta beliin matre itu.
Buat surat perjanjian itu.
Ini nggak boleh terjadi.
Kasihan ini Aladin.
Kan cintanya Mbak Andin sama Mas Al itu.
Gak boleh pisah.
Ikatan cintanya Mbak Andin itu.
Harus tetap terjaga sampai kiamat.
Sedang dalam perbaikan.
Kayak saya pernah lewat sih.
Mana kamar rawat?
Roy.
Roy ada di dalam.
Kamu gak bercanda kan?
Tolong antarkan mama saya ke dalam.
Silahkan masuk, Bu.